Jalan pemukiman yang dijadikan tempat pembuangan sampah sementara di Desa Telaga Murni, Cikarang Barat, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat.
Dipenuhi tumpukan sampah yang didominasi sampah plastik.
Hal ini mengganggu kenyamanan warga sekitar, terutama para pelajar di sekolah yang tak jauh dari tumpukan sampah.
Sampah yang menggunung ini terjadi sejak beberapa bulan terakhir.
Kendaraan operasional Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Bekasi.
Yang biasanya mengangkut sampah secara berkala, beberapa bulan terakhir tak kunjung mengangkut ribuan kubik sampah itu.
Emang kan di sini kan emang TPA tadinya, jadi kendalanya itu mobil.
Mobilnya itu nggak ada lagi, nggak ditarik pakai mobil.
Waktu itu sih pas ada mobil mah nggak begini.
Iya, posisi sekolahan, enak Ya, warga sekitar sini. Sekitar sini.
Sementara penjabat Bupati Bekasi Dani Ramdan Selasa siang menyatakan.
Pemerintah Kabupaten Bekasi berencana memperluas tempat pembuangan akhir sampah Burangkeng dengan menambah 5 hektar lahan.
Kami sudah mendapat informasi bahwa tahun ini ada anggaran untuk perluasan seluas 5 hektar di Burangkeng ya, sehingga akan tetap bisa tertampung.
Selain menambah lahan TPA Burangkeng,
Pemkab Bekasi juga akan menambah unit pelayanan teknis Dinas Kebersihan di tingkat kecamatan.
Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Bekasi juga akan menutup sejumlah tempat pembuangan sampah ilegal yang menjamur di Kabupaten Bekasi.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.